Gerindra untuk menjelang pilkada ini. Salah satunya Mbak Erina.
Kami memang penjaringan-penjaringan ini.
Kami juga saya utamakan putra daerah.
Salah satu putra daerah ini kami yang kami lirik kan Mbak Erina Gudono ya.
Istilahnya kami memang mencari kader-kader muda atau calon yang muda.
Untuk dipromosikan ke masyarakat lewat Partai Gerindra.
Untuk menjelang pilkada ini.
Dan masih banyak calon-calon yang lain yang dari internal.
Misalkan seperti Mas Puja Lisman Puja Kusuma.
Ada Mas Danang Sulistyo.
Yang nantinya kader-kader ini.
Dari partai, dari internal, dari Gerindra.
Kami memang akan saya sondingkan dengan partai yang lain.
Karena Partai Gerindra di Sleman 6 kursi.
Minimal untuk mencalonkan bupati maupun wakil bupati harus 10 kursi.
Artinya kami harus penjajakan atau berkoalisi dengan partai yang lain.
Yang sudah kami lakukan adalah kami komunikasi dengan Partai Golkar.
Partai PAN dan mungkin nanti bisa lobby-lobby dengan partai yang lain.
Sudah ada komunikasi mungkin dengan Mbak Irina?
Kami belum komunikasi, tetapi kami memang mengincar ya.
Mengincar salah satu kandidat.
Yang memang betul-betul putra daerah atau putra Sleman ya.
Karena Mbak Erina ini kan tinggalnya di Jalan Kaliurang.
Ini memang kami mengangkat putra daerah yang mungkin masyarakat Sleman belum banyak yang mengenal beliau.
Ini kami publikasikan ya, siapa tahu nanti bisa.
Apa bisa kami munculkan lewat Partai Gerindra.
Kalau mekanisme penjaringannya seperti apa nanti, Pak?
Mekanisme penjaringannya ini nanti ada beberapa tahapan.
Tapi memang kami baru persiapan-persiapan dan kami juga baru saja rapat dengan DPD.
Pilkada yang serentak ini di 5 kabupaten kota.
Penjaringannya nanti ya kami membuka internal dulu.
Setelah itu dari eksternal. Oke.
Berarti kira-kira ada berapa nama itu yang bisa dimajukan, Pak?
Yang pertama Mbak Erina, kami sendiri selaku Ketua DPC.
Kalau memang kami nanti ditugaskan atau direkomendasi dari DPD ke DPP.
Karena aturan-aturan dari Partai Gerindra ini adalah dari DPC, kami mengajukan ke DPD.
DPD nanti yang mengajukan ke DPP.
Karena DPP ini nanti yang akan membuat rekomendasi dan akan merekomendasikan siapa saja.
Selain Mbak Erina ada Pak saya sendiri, Pak Sukaptana.
Ada Mas Danang Wicaksana Sulistyo selaku Ketua DPD.
Ada lagi Mas Lisman Pujakusuma selaku kader muda juga.